Kita beralih ke informasi terkait dengan aksi terorisme.
Polri menetapkan 9 tersangka terorisme di Jakarta dan Bekasi.
Mereka dituduh terkait dengan jaringan ISIS dan membantu pemberangkatan rekan mereka berangkat ke Suriah.
Menurut Kadiv Humas Polri, Irjen Polisi Boy Rafli Amar,
Para tersangka juga diduga ikut dalam aksi 4 November lalu.
Namun mereka belum terdeteksi memiliki hubungan khusus dengan pengunjuk rasa.
Boy menegaskan Polri terus mendalami bukti keterkaitan tersebut.
Jadi terakhir itu pengembangannya ada 9.
Sembilan ini secara umum saya kasih gambaran.
Mereka terdeteksi adalah pemuda-pemuda kita yang berbayat langsung kepada pimpinan ISIS.
Abu Bakar al-Baghdadi yang juga bertekad untuk memberikan dukungan.
Kegiatan-kegiatan sejumlah warga negara kita yang akan berangkat ke Suriah.